Yang diperlukan pada saat proses belajar secara online.
Sehingga barang yang dijual akhirnya akan menurun dan para produsen akan menyesuaikan, akan menurunkan utilitasnya maupun mengurangi tenaga kerja untuk memenuhi kebutuhan yang menurun.
Sama identitas kita sebagai orang Indonesia.
Karena ada beberapa jenis kanker yang sensitif terhadap kemoterapi dan ada juga yang tidak.
Warga menemukan batu alam yang sangat besar hingga berukuran lebih dari 50 meter persegi.
Dan rata-rata telah buka sejak pukul 6 pagi.
Salam sehat selalu Bapak, terima kasih untuk waktunya.
Dan untuk segera dimakamkan oleh pihak keluarga.
Namun kita lihat proyeksi global juga mengenai inflasi yang di tahun ini secara global sekitar 8,8%.
1740, cut loss di bawah 1670.
Outbreaks that are occurring in particularly Northern Europe and also the
Cabenya, walaupun itu cabenya mahal tetap.
Nah, tentunya mungkin di dalam internal terjadi pergolakan ya, ada yang tidak setuju juga.
Untuk anak yang masih menyusui, tetap teruskan mendapatkan ASI, kemudian lengkapi vaksinasi anak, dan terapkan pola hidup sehat dengan memberikan makanan yang bergizi.
Reza Indragiri dan Ketua KPAI Ai Maryati sepakat.
Tapi juga publik benar-benar terjadi.
Padahal memang sebenarnya Federal Reserve berharap tingkat pengangguran mulai naik gitu ya.
Apa kemudian bagaimana memanfaatkan waktu untuk berbelanja di bulan Ramadan ini?
Ini sesuai dengan yang dianjurkan dalam situs sehatnegeriku kemenkes.go.id agar terhindar.
Ikan bandeng melompat dari air karena sifatnya agresif.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.

Tapi kalau kita berbicara soal optimalisasi tax ratio kita.
Barang itu sesuatu yang memang aku suka banget dan aku sayang banget gitu, bukan sesuatu yang
Sementara elemen mesin kekuatan politik yang lebih besarnya cenderung diam saja.
Pertama, subsidi mobil listrik itu adalah subsidi kepada renewable energy dibandingkan dengan fossil fuel.
And I just don't think in their millions Australians are going to support.
Padahal tubuh manusia tidak bekerja seperti itu.
Yang pertama tentunya adalah gejolak global.
Karena mengandung asam asetat yang membantu melunakkan serat daging.
Saya pikir itu perlu pembuktian.
Bahkan ada juga loh yang menandai bangku dengan tas maupun secari kertas yang berisi nama siswa.
Tapi kalau dokter ngelihat dari pasien dokter ataupun pengetahuan dokter,
Terus biasanya ada project manajernya gitu-gitu.
Menyalami dan kemudian saya pulang aja.
Sehingga hal-hal yang terkecil, misalnya terkait pungli dan lain-lain.
Dan kalau misalnya ada menteri yang dampingi wamen itu efektif, itu profil wamennya seperti apa?
Tetapi kalau tanpa protokol kesehatan yang baik, vaksin itu masih tetap seseorang masih bisa tetap terinfeksi ya.
Desi Aritonang, Yudhistira Satria, Jakarta.
Nyarap dulu. Nih icipan pertama.
Pernah terlibat persiapan railway project.
Terus abis yoga atau abis olahraga kok nggak bergerak, boleh bundanya makan dulu gitu. Ajak ngobrol dedeknya.
Nah, untuk stok beras medium bulog atau SPHP saat ini bagaimana kondisinya di retail-retail, Pak Roy?
WTI yang di November ini naik, Pak, 3,6% di 85,77 per barrel.
Kalau sebagai orang tua itu bangga. Ya.
Dan 300 korban luka-luka lainnya.
Kami sekali lagi terus berdoa bagi warga Palestina yang berada di Gaza.
Hasil pemeriksaan menunjukkan kalau anak perempuan berusia 2,5 tahun ini mengidap penyakit Kawasaki.
Dari kondisi isi baterai 0, dibutuhkan waktu pengisian daya sekitar 3 jam saja.
Ya nggak semudah itu ya.
Socially connected growing is a type of food growing that doesn't involve just one person doing the entirety of the work of.
Kepentingan satu warna kalau sudah menjadi.
Presiden Joko Widodo menyampaikan data terakhir per 23 Oktober.
Di sini petugas menemukan ratusan kucing dan anjing dalam kondisi mengenaskan.
Kan sekarang nggak semua kementerian ada wamen.
Di DIY itu kan ada 4 kabupaten, satu kota gitu.
Selain suku bunga acuan, BI juga menaikkan suku bunga fasilitas simpanan menjadi 4%.
Menurut Elsa, awalnya putrinya mengalami gejala demam tinggi selama lebih dari 5 hari.
Baik, terima kasih. Izin saya dari
Kenapa ketika apa namanya yang disajikan habis terus kemudian tidak buka malamnya?
Kita bahas bersama dengan Mbak Lulu Nur Hamidah, anggota DPR fraksi PKB dan juga Bang Silvester Matutina,
Nah, bagaimana tipsnya adalah terutama sih kaitan ke, karena ini FOMO-nya besar ya.
Meluncur dari atas dengan kecepatan tinggi.
Bukan lantas kemudian apa namanya meningkatkan tarif PPN gitu.
Jadi kan ada beberapa customer kami.
Bergantung pada tingkat kesulitan dan data atau informasi.
Tak sedikit warga datang silih berganti ke kompleks makam para petinggi Kerajaan Demak ini untuk mendoakan mereka.
Kemudian dari usia, ada yang usianya mulai dari teenagers, ada yang usianya sampai umur 70-an.
Lantas apa tanggapan kubu Prabowo dan juga Gibran dan Istana soal hal ini?
Kita juga memastikan bahwa tempat yang dijadikan tempat penampungan itu sudah tersertifikasi.
Tetap melakukan 3M, tetap pakai masker, tetap.
Di dalam disease outbreak news pun itu sebenarnya sudah ada 11 penyakit yang selama ini dilaporkan ya.
Ini kan menjadi tidak memiliki relevansi.
Tugas pemerintah makanya menjaga apa mewujudkan keadilan sosial.
Selama rentan waktu yang beberapa hari tersebut.
Ya, tapi ya memang untuk long term monitoringnya kita harus pemeriksaan.
Luapan emosi akhirnya saya belokkan.
Tapi ada ikhtiar-ikhtiar.
Kemudian ditanya tentang keperluan anak-anak seperti susu, popok, dan sebagainya.
Buka setiap hari mulai pukul 10 pagi hingga 4 sore.
Itu tentu memiliki range yang berbeda-beda.
Menteri Luar Negeri Penny Wong mengatakan mereka sedang berdiskusi dengan Mesir.
Maka garis penentuan batas kemiskinan akan naik gitu.
Ataupun juga para wisatawan tidak terlalu tertarik.
Biasanya dokter dapat menganjurkan pasien mengonsumsi makanan bergizi terutama daging merah.
Nggak bisa dibilang terminologi yang sifatnya itu.
Jadi mudah-mudahan menang 1-0, 2-0, tidak ada masalah.
Ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Barulah masjid ini resmi menjadi Masjid Kesultanan Demak pada tahun 14.
Hal yang harus dilakukan ketika banjir mulai datang adalah dengan menyumbat lubang knalpot dan ruang bakar karburator.
Jadi sudah sejauh mana ini polemik yang terjadi sehingga kajiannya masih dibicarakan untuk iuran pariwisata ini, Pak Menteri?
Sydney sendiri memiliki sekitar 400 taman.
Meminimalisir risiko deteksi dini artinya apa yang harus diperiksa, pemeriksaan kesehatan apa?
Ya, segera fokus pembuktian pada pembunuhan berencana.
Kemudian ada proses diskresi-diskresi dari ketentuan-ketentuan.
Seperti clear chat atau menyamarkan nama pasangan selingkuhannya di kontak ponsel.
Anak presiden juga nggak bisa gitu.

Mas Anung, tanggapannya apa yang tadi disampaikan oleh Mas Redma, bagaimana kalau misalnya dilakukan take down?
Kita mau balapan ini kurang lebih.
Ditambah dengan vaksinasi tentu mendukung untuk semua aktivitas tersebut.
Nah ini kalau misal kemudian memang harapan dari Mbak Lulu misalnya tadi ya.
Pelaku pasar ini masih menantikan data inflasi.
Banyak untuk hal-hal penting seperti bahan makanan atau ke dokter.
Di Jawa Timuran, terus kemudian ada di selatan, itu beda.
Bernama Syekh Rahma Haji Irengan sekitar tahun 1670 Masehi.
Sekarang menjadi 124 juta.
Lokasi ini mulai berdatangan secara perlahan.
Saya kaget. Saya bilang, loh kenapa? Emang ada yang mengkhawatirkan?
Lakukan prenatal yoga sesuai dengan anjuran dokter, dalam pemantauan instruktur yang ahli, serta tetap berhati-hati.
Pesanan kolang kaling kembali meningkat dan menjadi berkat untuk warga.
Dan tidak cukup membawa current account kita untuk positif.
lima ratus empat puluh per capita yang kami uangkan
Tidak harus melulu melihat artis Korea yang glowing langsung ikut dengan apa treatment dari artis tersebut gitu ya.
Benar translate-nya tuh berbagai negara.
To bend comfortably over the front of the seat.
Garis kemiskinan, dia akan terjun ke garis kemiskinan atau di bawah.
Dengan membaca situasi ini, apakah sebetulnya ini menjadi sebuah alasan yang tepat untuk menaikkan PPN 12%?
Esterinda, anak pertama dari dua bersaudara, pasangan Doni Srimartejo dan Fitri.
Sehingga apa yang disampaikan di awal tadi, spekulasi bermain di dolar itu tidak terjadi.
Pasca keluarnya izin penggunaan darurat vaksin Sinopharm.
Ini menyangkut tentang kerja DPR, tentang fungsi pengawasan dan hak konstitusional yang memang diberikan kepada DPR.
Tidak merusak lingkungan juga kan, alami.
Tidak diundang itu otoritasnya.

Sesuai dengan skema terbaru Vaccinated Travel Framework atau VTF.
Namun apakah ke depannya ini Pak, hal-hal apa saja yang mungkin bisa menjadi catatan atau yang harus diperhatikan kepada masyarakat? Ya,
Seperti Amerika Serikat, Inggris, Jerman, hingga Rusia.
Selanjutnya, program vaksinasi gotong royong siap dimulai bulan ini.
Dinas kesehatan harus mendampingi sekolah secara terus menerus.
Untuk itu, PSSI dan PT Liga Indonesia Baru sudah memberikan pelatihan kepada 60 personil, termasuk 13 orang wasit VAR dan 22 asisten wasit VAR.
Total sekitar 2 juta orang menggunakan marketplace ini.
Sebelumnya, anak ini dihajar.
Segala sesuatunya harus secara dengan jernih dilakukan.
Mungkin karena udah terlalu sering dibahas dengan para.
Jadi itu hampir 10 kali lipat ongkos jalannya. Gitu.
Terus kemudian agak turun, agak melemah mendekati Lebaran karena kita pada mulai sibuk balik ke kampung ya, mudik ya.
dan ternyata sepuluh hari ini motor listrik ini masih mahal dan berhasil mencapai seratus
Nah, penghindaran ini yang saya kira bukan dengan tax amnesty, tapi bagaimana memperbaiki sistem perpajakan yang kita begitu.
Karena dia tahu titik mana yang harus dirilis, mana yang jadi.
Jadi kalau pasar tenaga kerja terlalu ketat gitu ya, upahnya tinggi.
Yang melihat peluang ini cukup lumayan.
Sehingga diharapkan di bulan Maret itu baru panen raya ya, akhir bulan, akhir Maret.
Selain bisa digunakan sarana ibadah, beberapa produk seperti jilbab juga cocok untuk dikenakan saat beraktivitas sehari-hari.
Maka sebaiknya proses hukum ini adalah dipercepat.
Tapi Bu, melihat kondisi masyarakat saat ini,
Agriculturalists rate the impact on primary industries.
Really long legs and a less long torso.
Dia cuma pengen lebih kecil lagi, lebih kurus lagi.
Dalam pasal 340 ini harus didukung dengan faktor faktor lainnya begitu.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mulai berbisnis catering makanan sehat?
Terus kami terima masukan dari masyarakat dan kami kaji.
Mukena dijual mulai Rp450.000 hingga Rp1.200.000 per buah.
Dengan Kemenkes, dengan Satgas.
Menjaga pemerintahan yang dihasilkan melalui perjuangan salah satunya oleh PDI Perjuangan ini.
Ada nggak sih kadang-kadang pressure itu yang bikin kamu akhirnya memaksakan diri untuk kayaknya pakai make up ini deh?
Strateginya bisa dari kita.
Remain unemployed in your industry. Even
Semuanya pada kategori maju dan mandiri.
Bila mana misalkan kondisi kabelnya yang semrawut.
Hal ini membantu memperbaiki tunggakan sewa.
Ini yang kemudian bisa menjadi kunci karena ketika pemain-pemain gaya-gaya Eropa di pressing ketat misalnya.
Beberapa tipe kanker ini ada yang disebut teratoma, dysgerminoma, dan tumor sinus endodermal.
Dibandingkan sebelum pandemi COVID-19.
Karena kita tidak tahu misalnya kebutuhan di jalan, ada yang urgent misalnya.
Hand sanitizer itu mungkin juga tetap dibawa gitu.
Saya tidak bisa bicara bekerja ekstra.
Oke, jadi selain memang aturan-aturannya yang harus diperketat,
If we don't take action now, we risk losing.
Untuk memantau setiap pelanggaran lalu lintas yang terjadi.
Polisi, petugas BPBD Kota Surabaya dan komunitas pecinta kucing.
Nah, kalau kita lihat dari harga yang dasarnya sudah 8 juta, apakah betul ada produk UMKM di dalam negeri yang harus kita lindungi dengan harga begitu? Gitu ya.
Ia menyatakan kesulitan seperti itu.
Tapi pada saat dia dinyatakan terkonfirmasi positif atau mungkin setelahnya ya, setelah sembuh gitu.
Makanannya pun dianjurkan lebih banyak mengonsumsi sayur dan buah.
Kalau tertarik membuat sendiri, harus memiliki fisik yang kuat.
Nah, ini yang perlu kita juga mengedukasi masyarakat.
Darmi yang saat itu berstatus sebagai janda mulai menjual menu sop dengan menyertakan embel-embel janda.
Kalau aku diselingkuhin lewat aplikasi MiChat.
Pendekatan untuk memperhatikan orang lain.
Dengan sebegitu banyaknya pekerjaan rumah di Kementerian Keuangan?
Salah satunya adalah membuat makanan yang terinspirasi dari makanan khas Indonesia.
Saya marah luar biasa.
Seperti Luvian, ia memulai bisnis catering sehat ini karena terbiasa mempelajari nutrisi makanan saat rajin berolahraga, khususnya fitness.
Hal ini agar memastikan saraf tidak terlalu tertekan.
Di mana ketidakpastian global itu meningkat seiring dengan adanya eskalasi geopolitik di Timur Tengah.
Dan sepanjang itu tidak merugikan keuangan negara dan sesuai peraturan perundang-undangan.
Kalau ada yang delay, tolong diisi ya.
Solusinya mudah, kita tinggal langganan catering aja. Apalagi sekarang udah banyak catering sehat.
Jangan berlebih, karena bisa membuat ketupat tidak matang sempurna.
Jadi biarlah proses itu berjalan.
Kemudian nanti ada narasi dari petugas misalnya pada saat dia melihat pelanggaran.
Itu kansnya punya menang.
Ia menyarankan agar segera konsultasi ke dokter.
Dan menerima ponsel dari para pengungsi untuk melakukan pengisian daya.
Berfokus pada fashion wanita, tas, dan juga sepatu.
Dan ketika bergeser ke arah Korean Wave ini sebetulnya nggak jauh berbeda.
Pak Yuswo, belanja online ini apa sih sebenarnya yang menjadi pertimbangan bagi konsumen?
Kelompok bantuan internasional memperingatkan akan adanya bencana kemanusiaan.
Schaus mengatakan meskipun sulit untuk memulainya.
Satu, informasi atau knowledge.
Baik untuk menghadapi masa krisis ataupun untuk mempertahankan bisnis dalam jangka panjang.
They lose their houses. The
Angka kita itu lebih tinggi dari pusat.
Prabowo punya landasan sebenarnya gitu.
Maksudnya serupa yang pecahan 100 dolar USD itu.
Nah, itu biasanya malah nggak bagus hasilnya.
Apalagi tawaran-tawaran pay later begitu ya Pak ya, yang membuat juga.
Itu sebesar 3 triliun.
Sebagai tetangga, sejauh mana Pak Budi mengenal pelaku dan korban dan juga mungkin anak-anak?
Lima tahun di Jawa Timur sebelumnya juga jadi bupati kan. Iya.
Karena ini kan sudah pendekatan saintifik.
Dan lebih dari 52.000 orang terluka pada saat laporan ini diterbitkan.
Ikrarnya bagus, indeks desa membangunnya juga tinggi gitu.
Kalau ke Nasdem mungkin sudah mulus gerilya dilakukan untuk meredam angket.
Mendapatkan vaksin COVID-19 begitu, Bu?
Dijawab, ada bawa tapi hanya sedikit.
Bukti-bukti yang ditampilkan ya? Ya, betul Pak.
Kesemutan dapat menjadi tanda gejala dari suatu penyakit tertentu.
Sabri yang bisa selain mengurangi jumlah limbah faba,
Yang disusun oleh Ruth McHugh Dillon untuk SBS News.
Yaitu berupa 105.000 lebih paket.
Para pekerja punya kiat khusus untuk mengolah buah.
Ini semua dari kerelaan kami sebagai pegawai ASN Kementerian Keuangan.
Yaitu nasi padang namun tanpa santan.
Setelah terjadinya eskalasi serangan Israel ke wilayah selatan Gaza.
Dia berjam-jam tuh cuma dengerin orang ngobrol gitu ya.
Dan hal itu tentu menjawab kegelisahan yang ada di kalangan kita semua.
Di Kampung Garungsang ada beberapa pengepul yang menjual ke beberapa kota besar.
Di DKI Jakarta yang rawan terjadi kebakaran.
Kalau global terlalu inilah, cakupannya terlalu besar.
Apakah pemerintah akan lebih memilah lagi?
Maka saya menduga besar kemungkinan koalisi 02 telah melakukan komunikasi politik secara intensif.
Dan itu yang kemudian juga kami hargai dan kita belajar dari sana.
A result of the virus being taken by wild birds that migrate across.
Kenapa sih Bang ini harus diambil nih bagian lemak-lemak kayak gini nih?
Di lembaga survei Indikator, ini Prabowo Subianto masih menempati urutan tertinggi dengan 47.
Mudah-mudahan tadi rencana untuk meningkatkan produktivitas, infrastruktur, dan juga investasi di Yogyakarta Selatan bisa segera terselenggara.
Nah, elemen itu yang kemudian harus.
Kemudian yang kedua, orang miskin kalau usia harapan hidupnya bisa panjang ya.
We should be keeping our children rearward facing as long as they fit. Bernard.
Karena ASEAN mayoritas ekonominya ditopang oleh Indonesia ya.
Tidak bisa orang di luar ahli waris, harus ahli waris atau kerabatnya Sunan Kalijogo.
Beberapa di antaranya adalah Masjid Kadilangu, gentong air yang hingga kini masih digunakan.
Pilihnya yang muka plus bodinya kayak orang Korea Min.
Sehingga dari aspek hukumnya dan aspek kesehatannya, kelayakan kesehatan perawatannya itu kita bisa penuhi.
Ketidakjelasan dan bahwa itu adalah sebetulnya sesuatu hal yang tidak dibenarkan secara moral ya.
Belum lagi ada tebing curam.
Dan mengalihkan fokus dari investasi.
Oke, kita mendapatkan keuntungan ya dari lockdown yang terjadi di Tiongkok begitu.
Itu Bapak pertama kali melihat kondisi si pelaku seperti apa?
Dan memang saya melihat ada sel-sel di sana, ada tempat-tempat tidur yang juga ada yang khusus untuk tahanan yang sedang menderita sakit berat.
Yang kedua, nggak memperparah air lebih banyak masuk.
Apa namanya, knowledge yang lumayan serius-serius.
Dan kemudian sudah dicantumkan oleh marketplace luar negeri terkait dengan barang yang kita beli.
Dalam sehari, ratusan porsi dilahap oleh pembeli yang juga datang dari luar kota Surabaya.
Nah, sebenarnya kalau di wilayah Bapak ini seperti apa, Pak?
Kalau kita lihat sebenarnya problemnya bukan pada level tarif PPN.
Tinggal pemeriksaan hepatitis E dan pemeriksaan genome sequencing untuk menentukan apakah ini ada juga virus adenovirusnya.
Tidak diundangnya Jokowi di PDIP dalam.
Zona iklim ini dapat diklasifikasikan berdasarkan variasi suhu dan kelembapan, vegetasi, dan curah hujan musiman.
Memang versi yang kalau pedesnya, yang pedesnya ini segini.
Nah, itu mungkin lebih mendominasi sih yang sekarang.
Kalau sampai misalkan lembaga sebesar DPR dan sepenting DPR kemudian tidak melakukan fungsi pengawasannya dengan benar.
Ada Mas Sandiaga Uno, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Boleh dijelaskan kepada masyarakat juga seperti apa sosok Sri Mulyani bagi perekonomian Indonesia?
Membantu seseorang tetap fokus dan mencegah kelelahan.

Ini berguna untuk menghindari kerusakan pada organ pencernaan yang akan terlihat dari luar.
Dari Masyarakat Konservasi Laut Australia.
Is building more social houses so that when a woman.
Data penjualan tiket untuk masa angkutan Lebaran di Daop 8 Surabaya sampai dengan saat ini telah terjual sebanyak 360.000.
Kemiskinan di Daerah Istimewa Yogyakarta mencapai 11,49%.
Di negara bagian atau teritori Anda.
Sudah berlangsung tadi pagi dan rapatnya mendengarkan masukan semua pihak.
Karena kalau saya lihat Jakarta saja ya.
Seperti Jakarta, Bandung, dan Surabaya.
Produk tersebut diklaim dapat mendeteksi 10 varian baru virus corona.
Ada asuransi, ada program apa. Karena ini juga akan ada keturunannya gitu program perbankan.
Dari asam amino serta tinggi serat. Freddy Cahya, Andra Anhar, Jakarta.
Mungkin saja kong kali kong dan lain sebagainya.
Perhatiin kualitas material bahan bangunannya juga.
Dan pada akhirnya akan berdampak ya pada kemampuan masyarakat memenuhi kebutuhan hidupnya begitu.
Oke, nanti kita akan menunggu gitu ya siapa nih yang akan main gitu menggantikan Rafael Struick.
Progres pembangunan infrastruktur tahap 1 di IKN sendiri kini mencapai lebih dari 70%.
Rupiah per bulan untuk masing-masing cabang.
Demam berdarah dengue atau DBD dapat dicegah dengan melakukan pembersihan sarang nyamuk di lingkungan tempat tinggal.
Kemudian juga inflasi yang tetap terjaga di September lalu, Pak.
Alia Nabila berbagi ragam produk busana muslim berbahan kain ekoprint buatannya.
Ujung parang ini dia harus kena ke sini ya.
Maka rumah tangga akan terus mengalami kesulitan.
Penyelamatan menyampaikan betul sekali.
Ya, tidak ada yang tidak mungkin di sepak bola.
Syekh Rama Haji Irengan pun dimakamkan di salah satu bukit.
Perhatikan aliran listriknya, jangan sampai ada hal-hal pelanggaran ya.
Jadi banyak sekarang sejujurnya saya tanya pakai skincare-nya apa gitu.
Jadi tidak mungkin melakukan kebijakan-kebijakan yang terlalu beresiko. Apalagi ini di akhir kan.
Bisa saja di blok pendidikan atau di blok kesehatan.
perselingkuhan apapun bentuknya sudah pasti menimbulkan trauma tersendiri pada pasangan
Di dalam upaya meredam agar supaya pelemahan rupiah ini.
Menduduki peringkat pertama, Mas Ganjar, untuk
Ya, dalam hal ini perempuan ya, KDRT.
Gotong royong dalam penanganan stunting menjadi kunci keberhasilan. Ini bukan karena wali kotanya, tapi karena warga yang betul-betul.
Sebuah kelompok beristirahat dari kegiatannya merawat kebun sayuran.
Adakah dari 5% tadi yang mengeluhkan terkait dengan bagaimana sistem kerja daripada kris ini, Pak, sehingga mungkin perlu dievaluasi?
Jadi dulu aku sering banget carinya di sana gitu.
Nanti kita lihat seperti apa update atau perkembangan dari kasus ini.
Untuk berbuka puasa dan juga Lebaran.
Dan bagaimana kemudian strategi dari pemerintah untuk mencegah lebih banyak lagi PHK massal yang diberlakukan oleh perusahaan-perusahaan yang terdampak resesi global nanti ke depannya, Pak?
Dalam 5 tahun terakhir.
Nggak bisa atau males masak? Atau nggak punya waktu?
Sehingga kami masih melakukan pendalaman menelusuri.
Jadi mereka tambahin supaya jadi gelembung gitu.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.
Untuk mengatasi melemahnya rupiah ini, Pak?
Satgas harus masuk dan memastikan.
Padahal saat buka dahulu, Mak Yeye hanya penjual nasi di emperan dengan satu meja dan harga per porsinya di bawah Rp1.000.
Apakah uang pribadi yang dipergunakan untuk mengembalikan kerugian negara?
Belajar betul, jangan sampai itu terjadi.
Puluhan menu aneka lauk pauk tersaji di lapaknya.
telur ayam pecah dijual lima ribu rupiah pedagang menyebut kenaikan ini akibat tingginya permintaan telur ayam untuk berbagai kejayaan
Selain mudah berkeringat dan lebih sensitif,
It might be it's a good idea to get a pet. So increasingly, I think.
Tapi apakah Anda tahu sebelum menjual sop iga sapi, ternyata rumah makan ini awalnya adalah warung nasi.
Pengakuannya ini keluar setelah MR menyerahkan diri 2 pekan sebelum ditetapkan sebagai tersangka.
Selain itu, Queensland dan Australia Barat juga memberlakukan larangan kemasan polistiren.
Saya berharap itu tadi kembali pertandingan ini berat ya.
Masjid Agung Demak adalah tempat berkumpulnya Wali Songo yang menyebarkan Islam di Tanah Jawa.
Mengingat bahwa Federal Reserve ini akan lama mempertahankan tingkat suku bunga mereka di atas.
Baik ukuran besar maupun kecil.
Akibat adanya baju impor bekas dari luar negeri ini?
Karena takutnya ketika ya udah dipanen tapi nggak ada pendinginnya atau untuk pengawetnya.
2 tahun lebih penyidikan, kasus pembunuhan ibu dan anak di Kabupaten Subang akhirnya terungkap.
Namun posisi cadangan devisa.
Sampai saat ini kami belum mendengar bahwa bantuan kemanusiaan ataupun bantuan logistik untuk masuk ke jalur Gaza.
Sebenarnya indeks kita kemarin turun lumayan banyak gitu.
Sebelumnya, pada 15 Juni, Kementerian Kesehatan mencatat sepanjang Januari hingga awal Juni 2019,
Tetapi di saat yang sama, kalau misal hak angket kemudian digulirkan di DPR.
Saya sewa detektif, ya udah.
Yang kedua, ketika ada upaya optimalisasi melalui peningkatan PPN.
Justru jalan menurun, truk yang sebesar-besar itu harus menanjak tapi berhenti dulu.
Berusia lebih dari satu abad, Masjid Al-Makmur memiliki sejarah panjang.
Dengarkan di Apple Podcast.
Tapi artinya apakah gangguan atau dampak pada saraf ini hampir akan selalu dialami oleh mereka yang pernah terkonfirmasi COVID?
Tapi yang diperoleh adalah dari dalam negeri.
Example, or to make sure our car payments are made.
Kini diburu konsumen. Meski kurang higienis, harga yang lebih murah jadi daya tariknya. 5 butir.
Ruam kemerahan di seluruh tubuh.
Sehingga pelanggaran-pelanggaran lalu lintas bisa kita cover.
Barang-barang dengan brand atau merek terkenal, apalagi pernah dipakai oleh seorang artis terkenal.
Kemudian kami juga menyiapkan sejumlah kebutuhan peralatan atau perlengkapan.
Artinya obligasi kita juga terjual, ada tekanan jual di sana. Kemudian terlihat oleh kita bahwa rupiah kita mengalami tekanan turun.
Salah satunya Intan, wanita 32 tahun yang lahir dan dibesarkan di kampung ini.
Bekerjasama dengan di RSUI Universitas Indonesia. Demikian.

Sehingga dia melambat lajunya.
Satu orang biasanya akan membuat 5 sampai 10 ulekan per hari.
Tapi gitu ya, yang perlu dipikirkan terutama buat kabinet mendatang adalah.
Dari Sekjen PDIP, Bang Mas Hasto.
Free country here, and for us, it just doesn't, because there's no options. Not my fault. It's just
Daerah harus jujur dengan data-data yang ada.
Persen rumahnya luluh lantak setelah terkena goncangan gempa bumi dengan kekuatan magnitudo 4.
Karena kami sadar di otorita bahwa kami ini mengantar sesuatu yang nanti akan terjadi.
Termasuk dibangunnya toilet umum yang berorientasi pada sanitasi, teknologi canggih, hingga ramah lingkungan.
Mulai dari menghilangkan tekanan pada bagian tubuh.
Melalui kredit pemilikan rumah atau KPR, Winnie menganggarkan rumah yang dibelinya minimal 900 juta rupiah.
Mereka itu di setiap klinik punya kayak Medical representative atau translator yang Translator.
We fail to take urgent action on climate change.
Gangguan saraf neuropati perifer.
Pendapatan kita masih turun, sudah kena lagi itu.
Jadi ketika timnas ini bermain, ini sesungguhnya bukan hanya apresiasi kepada timnas ya.
Ada kritik soal anak muda tuh.
Saudara Letnan Jenderal TNI Maruli Simanjuntak, MSc.
Masjid Agung Demak ini dibangun.
Iman kepada siapa? Allah Subhanahu wa taala yang ada di atas.
Tenggorokan lebih sensitif ya, itu mungkin bisa menimbulkan batuk yang lebih hebat atau flu yang lebih hebat juga.
Oleh para ahli waris, Sunan Kalijaga dipercayai wafat pada 10 Muharram tahun 15.
Yaitu mereka bisa membeli barang dengan kualitas yang masih bagus, walaupun bekas.
Sesuaiin dengan masalah kita apa gitu.
Itu tax hasilnya 12%.
Ocean cleanups. So we really need to start.
Nah, apakah ini justru akan menambah efektivitas pemerintahan?
Itu punya efek positif bagi.
Aga Dipa, Heri Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Berapa lama, Pak, pembuatannya untuk semua kampung di cat-cat begini dengan kaligrafi dan Kalau di
Disusul juga dengan Ganjar Pranowo 22.
Kadang-kadang kita ini juga kecolongan dalam artian apakah yang disebut faba, apakah yang hanya dari PLTU saja.

Tadi saya sampaikan, kemudian mudah lelah, dan jika kondisi ini muncul atau bahkan makin memberat meskipun sudah dinyatakan positif.

Pakar epidemiologi di Universitas New South Wales, Dr. David Muscatello.
Bahwa alat bukti itu adalah seperti cahaya.
Mengatakan penyakit akibat infeksi bakteri berkaitan dengan hygiene atau upaya memelihara dan melindungi kebersihan individu.
Dengan sistem titip jual di situs jual beli barang bekas online.
Tentu saja dengan ya tuntutan-tuntutan yang sangat banyak.
Kita tahu bahwa kondisi perempuan saat ini belum baik-baik saja.
Bahkan peraturannya dari 2012 juga sudah ada.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Nyangka aja kalau Mbak Rinda itu bisa ke Paskibraka Nasional.
Cabai merah besar dari Rp30.000 naik menjadi Rp60.000 per kilogram.
Sebenarnya sangat kecil, sangat sangat ringan itu untuk mendaftarkan.
Ya, menjadi jubir seseorang yang anti mainstream ini menarik ya.
Tak pakai helm saat mengendarai sepeda motor.
Kadar hemoglobin, serta ukuran dada lingkar atas.
Perdagangan saham pada awal pekan ini, pelaku pasar masih mencermati data ketenagakerjaan Amerika Serikat yang dirilis Jumat lalu.
Dan yang mesti diperhatikan juga aftercare-nya ya.
Di Gunung Kidul sekarang sudah ada bangunan hotel bintang 4 di Gunung Kidul.
Nah, tingkat pengangguran US sendiri itu bergeser ke 3,7 gitu ya.
Ya, pertama kalau kita lihat.
Di segmen Sehari Menjadi.
Terus ada temen aku yang bisnis kayak gini duluan.
Kini barang-barang pre-loved ataupun second hand item yang dijual melalui e-commerce ataupun marketplace secara online.
Atau tempat-tempat di mana ada penampungan sampah tuh yang ada botol-botol kosong seperti itu.
Di mana keanekaragaman hayatinya menyesuaikan diri dengan kondisi kelangkaan air itu.
Tetapi hak angket itu kan satu hal yang berbeda.
Mungkin 28%-nya ini cinta produk lokal, ya.
Ke kelompok masyarakat lainnya.
Seriously, it's incredible.
Mengatakan akan lebih turun sedikit dibandingkan pada bulan lalu.
The medical profession understand that re-engaging people with social.
Saya hanya lewat sebentar ya Mbak ya.
Tak hanya Hamid, sejumlah warga lain juga mengamuk hingga terlibat baku hantam dengan pekerja proyek.
Ya, untuk programnya kita mendukung ya, Mas Yuda ya, program ini mendukung.
Jadi pagi-pagi ada yang sarapan pakai daging gede.
Nah, itu kan sebenarnya udah mengubah fitur wajah.
Kita bisa tadi yang bisa melakukan sambil nyambi gitu ya.
Hari ini rakyat yang terima barang subsidi, belinya nggak subsidi.
Lalu, apakah risiko membuat ulekan lebih minim dibanding cobek?
Dan sebenarnya apakah sudah ada data final nih berapa supporter Indonesia yang akan hadir nanti di stadion?
Tapi akan tetapi sebagaimana extent kita bisa mencerahkan kulitnya.
Artinya semua full package gitu ya?
Kami tiap tahun itu ada kegiatan festival budaya dan mitos-mitos kita ciptakan tujuannya adalah.
Makanya pakaiannya mesti harus bagus ya.
Yang nanti tidak sesuai boleh diverifikasi.
Dijuluki sebagai Renaissance atau kebangkitan regional.
Di dalam balongan Keramat Dharmaloka terdapat ikan-ikan berukuran besar yang dikenal dengan sebutan ikan dewa atau oleh warga sekitar menyebutnya ikan kancra bodas.
Kita ingin bedah sesungguhnya secara mikro.
Dan untuk selanjutnya akan kami tentukan statusnya.
Kenaikan suku bunga dilakukan untuk menjaga inflasi yang masih berpotensi naik sebagai dampak kenaikan harga BBM dan menjaga stabilitas rupiah.
Ya, tapi kami sebagai aparat hukum.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menyatakan siap menjadi calon presiden 2024 demi bangsa dan negara.
Mestinya ya, adalah kebesaran hati. Perselingkuhan.
Tetapi juga bagi para pembeli untuk mendapatkan sebuah keuntungan yang bisa dibilang cukup besar.
Di tengah kondisi tekanan global dan adanya persoalan juga yang ada di domestik.
Ini Anies Baswedan tertinggi dengan 39.
Profesor McIntyre selanjutnya menjelaskan.
Or a taxi or your own private.
Bring a meal home if I'm in crisis or if I'm going through tough.
Saya kira kan bisa diantarkan ke sekolah.
Ragam permasalahan seperti bencana banjir, kebersihan, dan kesehatan.
Virus mematikan H5N1 atau yang lebih dikenal sebagai flu burung.
Dan menyelamatkan anak dari lingkaran konflik orang tua.
Penyelenggara pemilu kah, Presiden Jokowi kah, menteri-menteri kah,
Kematian awal dari berbagai penyebab.
Maka sekarang penyidik tentunya harus lebih firm, lebih.
Bahwa timnya di Universitas New South Wales.
Ini yang saya kira luar biasa dampaknya gitu.
Yang jelas untuk sementara uang tersebut kami amankan di kantor kami.
Dari 10 pasien yang menjalani uji coba, kondisinya membaik setelah pengobatan dengan fomepizol.
Tapi kenapa masih ada saja dan juga terkesan bebas dijual di pasaran?
Di catatan kami, Mbak Sarah, ada sekitar 3.000 sampai 4.000.
Karena lebih cepatnya laporan itu didapat oleh kami atau diterima oleh kami.
Dari stasiun nggak langsung pulang, belani ke Mak Yeye dhisik.
Kali ini saya mau mencicipi makanan ala Eropa.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Sekali. Durennya gede-gede juga. Baik, matur nuwun Pak De. Sami-sami. Oke, kita langsung nikmatin ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Pasalnya BBM menjadi kebutuhan primer untuk produksi barang dan jasa.
Pencemaran udara, pencemaran suara, kebisingan segala macam ya.
Kalau dari aku yang pertama skincare sih yang paling penting.
Prediksi skor dong, mungkin dari Pak Ali nih.
Biasanya kan aku nyari-nyarinya tuh yang kayak belum jadi gitu kan.
Khususnya pasca pandemi dan di tengah upaya edukasi motor berbasis listrik yang memang belum begitu dikenal masyarakat.
Kedua adalah masyarakat yang masih banyak yang meminati produk-produk ini gitu ya.
Komunikasi antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi ya?
Kondisi ini membuat permukaan laut meningkat 4,5 cm dalam 10 tahun terakhir.
Banyak sekali ekspor impor dan juga pastinya akan terkendala dengan suku bunga dan kondisi global.
Malam Jumat Kliwon untuk mencari berkah.
Itu berbeda dengan barang setelah dilakukan pemeriksaan.
Oke, jadi saya di usia sekarang ini punya concern kesehatan.
Hal ini telah dipastikan oleh pihak klub dan pelatih mereka Erik ten Hag.
Yang kedua juga supaya kita tetap nafasnya nafas Star Wars gitu, jangan terlalu keluar dari situ.
Duriannya kerasa banget, gula jawanya juga manisnya pas. Terus ada gurihnya santan nih. Sama nih, dawet atau
Dan buruh pabrik di Kabupaten Bantul mampu bersaing di tingkat nasional.
Jadi memang tidak ada pola yang baku ya.
Budget and the justice budget. So.
Agar dirinya menjadi lebih baik. Trijoko Purnomo, Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Saya pikir ini adalah satu cerminan atau sikap yang diinginkan sebenarnya dari rakyat.
Dialog ini pada sore ini sudah dapat poinnya rasanya dari newsroom.
Continents. So it spread quite rapidly, and that might have been associated.
Kebenaran tentang peristiwa pidana pembunuhan tadi itu. Ya.
Maka pastikan bahwa itu aksi yang damai.
Namun semenjak terbit PP 22 tahun 2021, Faba dikeluarkan dari daftar B3.
Dalam rangka membuat terang benderang perkara.
Kita kan akan memenuhi sebuah threshold.
Halo Sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Jadi harusnya dari awal, Bu Nur Hamidah ya.
Mas Yoris, sayang sekali waktunya karena sangat terbatas.
Jadi sampai sekarang mungkin baru sekitar 6 bulan ya.
Contohnya saja lambang matahari yang ada di atas mihrab.
Bahwa pemberi suara ya diperkirakan akan mendapatkan dukungan sebesar 41,6% secara nasional, tertinggal di setiap negara bagian kecuali Tasmania.
Salah satunya adalah dengan menulis kaligrafi.
sampai jumpa di sps bahasa indonesia
Di Jawa di mana-mana aja nih Pak?
Bahkan kemudian juga mobilisasi ASN atau bahkan pejabat kepala daerah atau kemudian PJ-PJ dan seterusnya.
Productivity and flood control when it does rain.
Pasaran. Tim Liputan CNN Indonesia.
Termasuk media sosial tidak bisa otomatis menjadi e-commerce.
Disarankan memang konsultasi ke dokter saraf ya untuk kita evaluasi lebih lanjut.
Hingga kerap menjawab pertanyaan dengan pertanyaan.
Misalnya makanan dan minuman yang jatuh dan kotor, atau kontaminasi bakteri dari pengolahan yang tidak bersih.
Olahan tim sawi putih saus Korea ala Chef Martin begitu ringan di lidah.
Bansos. Kenapa Komisi 8 diam saja?
Jadi memang bisa menimbulkan gangguan konsentrasi, gangguan memori, sampai ada gangguan keseimbangan, sampai juga gangguan tidur.
Belum lama ini kita juga buka jalur yang tengah.
Tapi artinya karena ini adalah suatu penyakit baru.
Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Harus sama dengan catatan kami.
Kita bandingkan kalau kita lihat ya kemarin sampaikan oleh staf khusus Menteri Keuangan.

Pemerintah setempat maupun dikelola secara swadaya oleh kelompok masyarakat pembudidaya ikan bandeng.
Karena digunakan setiap hari, pahat harus ditajamkan ulang agar dapat berfungsi maksimal.
Apakah new normal itu memang sudah selayaknya diuji coba dan diterapkan di wilayah PPKM level 1 seperti halnya Blitar, Bu?
Ada yang bertugas mengangkat ikan, ada pula yang bertugas menggiring ikan bandeng menuju satu titik agar mudah dijaring.
Atau untuk memulihkan kerugian negara.
Ya, sampai saat ini belum bisa diputuskan ya, dan memang belum diputuskan apakah akan ditambah atau tidak.
Omset yang didapatkan dari Healthy Go mencapai di atas 1 miliar rupiah per bulannya.
Pastikan liburan Anda nyaman dan menyenangkan.
Gara-gara menyerempet teman sebayanya.
Kemudian berdasarkan buku dari TH ke ITB.
Baik, perlu saya luruskan Bapak-bapak dan juga Ibu-ibu.
We've seen a redistribution of national.
Ini murni dari niat saya sendiri.
Kemudian yang kita kalahkan sebelumnya misalnya Jordania lebih ke Timur Tengah.
Saya kira jangan sampai kita membatasi ya orang membeli barang sesuatu dengan segala kemampuan.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Pasien laki-laki berusia 55 tahun itu menderita sakit cacar yang parah.
I don't know anybody who's had a wage increase of 75%. And so
Dibangun hanya dalam waktu satu malam oleh Syekh Rama Haji Irengan.
Bagaimana penanggulangannya di sekolah tersebut.
Bahkan diprediksi pertumbuhan kita pada kuartal 2 2021 ini bahkan bisa mencapai 7 ataupun 8%.
Jadi semua orang nggak mau ketinggalan untuk.
Atau langkah-langkah yang itu membutuhkan.
Tapi cenderung mudah ketika digigit.
Dan yang terakhir dan yang paling penting adalah perhatian dan dukungan dari keluarga serta orang terdekat.
Belum mencapai level yang dikehendaki oleh bank sentralnya Amerika, the Fed, itu di kisaran 2%.
Uang yang dikembalikan tadi itu kan kalau nggak salah pecahannya 100 dolar Amerika ya.
Jadi pada dasarnya adalah kita harus meningkatkan awareness.
Ini dilakukan pada Minggu 3 Desember 2023 saat sang istri dirawat di rumah sakit.
Itu dia tadi perbincangan kita mengenai dirayu cantik ala Korea Selatan.
Sending her away was very, very hard, but.
Ini perubahan arah kebijakan ekonomi kalau nanti akhirnya Bu Sri Mulyani resign atau diganti.
Bunga paling ringan seperti pensi bisa diletakkan di bagian atas.
Ical, salah satu agen lapangan menyebut, tertarik pada profesi ini karena kegemarannya akan kisah detektif.
Sebagian besar limbah tersebut telah digunakan oleh perusahaan semen, ready mix, hingga digunakan untuk penahan ombak.
Target kita 2780 sampai 2990.
Target vaksinasi booster kedua di rumah sakit mencapai 700 nakes.
Mewajibkan semua anak untuk menggunakan sabuk pengikat dalam pengamanan yang sesuai dengan umur dan tinggi badan mereka.